Momen manis terekam kamera ketika seorang gadis kecil Ukraina menyanyikan lagu Let It Go dari
Film Disney Frozen. Dengan sepenuh hati, gadis bernama Amelia ini bernyanyi kepada para pengungsi.
Di tempat perlindungan saat bom yang masih menghujani Kiev. Pengungsi yang sebelumnya
Sibuk seketika terdiam seakan terhipnotis oleh lantunan penyanyi muda itu. Video yang
Direkam pada 3 Maret ini seakan menjadi curahan hati sang gadis kecil yang sejenak
Ingin mencoba tidak peduli dengan apa yang dialaminya saat ini.
Gadis kecil bernama Anna Maria Maslowska terpaksa harus meninggalkan kehidupan normalnya.
Di Kharkiv, Ukraina. Bersama sang ibu, Anna Maria menempuh perjalanan 2 hari untuk
Mengungsi ke Hungaria, bergabung dengan ratusan pengungsi lainnya. Duduk di stasiun.
Kereta api di kota perbatasan Zahony, gadis berusia 10 tahun ini masih memikirkan semuanya.
Ada mainan, teman-teman, dan kenangan yang ditinggalkan. Melalui pesan singkat, Ana.
Maria berusaha mencari keberadaan teman-temannya, berharap kabar mereka baik-baik saja.
Setelah perang berakhir, Anna Maria mengaku ingin kembali ke taman bermain yang indah di Kharkiv, sebuah
Kota yang ia katakan adalah bagian dari hatinya, serta dapat terhubung kembali dengan teman-teman.
Yang kini terpisah.
Sebanyak 33 balita yang menghuni panti asuhan di kota Bila Tserkva, Ukraina harus berlindung di ruang
Bawah tanah. Anak-anak malang ini terpaksa mengungsi di ruangan pengap tanpa jendela.
Kota Bila Tserkva hancur akibat serangan tentara Rusia sepanjang minggu lalu. Kesedihan mereka.
Belum berakhir. Anak-anak ini harus segera meninggalkan lokasi pengungsian meski mereka
Masih belum menemukan tempat yang lebih aman.